Untuk berdiri, mari kita sambut Bapak Ganjar Pranowo dan Bapak Mahfud MD. Yang gagah.
Bukan milenial, tapi pertanyaannya penting ini Mas Ganjar.
Saya pernah ketemu.
Sama Alam Ganjar.
Menurut saya anak yang pintar dan punya kompetensi.
Bagaimana menurut Mas Ganjar suatu saat pada saat Mas Ganjar menjadi presiden?
Apakah akan memberikan karpet merah kepada anaknya?
Saya Kadri Muhammad, musisi dan pengacara.
Terima kasih Mas Kadri, terima kasih banyak.
Dan saya sangat kenal dengan Mas Kadri.
Karena hampir 2 jam beliau nge-brief saya soal IP, soal royalty, dan nasib para seniman.
Saya mungkin akan kasih baju merah aja ke dia.
Buat saya sebenarnya yang penting adalah bagaimana semua punya kompetensi dan bisa berkompetisi yang sehat.
Saya menyadari Mas Kadri, saya dan Pak Mahfud ini.
Tipis, Betty gitu ya Pak ya.
BT-nya dari sisi usia beda tipis.
Saya kira hanya berbeda beberapa bulan saya dengan Pak Mahfud.
Tanggal lahirnya maksudnya.
Kalau tahunya agak jauh gitu Pak ya.
Yang kedua, beliau pengalamannya di tiga institusi.
Kalau trias politika udah lengkap.
Yang saya sadari adalah
Kekuasaan itu ada batasnya.
Dan kekuasaan itu menggoda.
Maka kita harus punya kontrol diri dan tahu diri.
Dan saya kepingin semua yang sekolah, investasi, pendidikan.
Kelak kemudian siapa pun akan bisa menjadi apa pun melalui jalur yang fair.
Saya tidak mau.
Kelak kemudian anaknya Mas Kadri.
Akan kalah dengan alam karena anak presiden.
Saya tidak mau anaknya Mas Kadri akan kalah dengan anak bupati.
Saya tidak mau anak Mas Kadri akan kalah dengan anak gubernur atau pejabat siapa pun.
Karena itulah penting teman-teman hadir untuk kemudian.
Memberikan kepada saya saran, kritik, kontrol, karena semua butuh proses.
Wow, sudah sangat.